Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo menyerahkan surat keputusan PLT Gubernur Aceh Nova Iriansyah dan Bupati Bener Meriah Syarkawi.
Keduanya menjadi PLT karena Gubernur Aceh Irwandi Yusuf dan Bupati Bener Meriah Ahmadi ditahan KPK.
Dikutip dari detik.com, Mendagri Cahyokumolo mengingatkan kepada PLT agar fokus selama mengemban tugas dan berkomunikasi dengan semua pihak saat akan mengambil keputusan.
Cahyo juga menyampaikan keprihatinannya atas kasus yang menimpa Gubernur Aceh Irwandi Yusuf dan Bupati Bener Meriah Ahmadi.
Ia meminta jajarannya berhati-hati dan bertanggung jawab menjalankan tugas.